Apa dia ke rumah Eros? Oh, kita harus cegat.
Tidak mungkin dia sebaik
Sebentar, mak panggilin Erosnya ya.
Ajat silakan nunggunya di dalam.
Saya harus bicara sama Eros.
Ada Ajat mau mengajak ke Cihideung.
Ini kesempatan Eros untuk kabur.
Emak tunggu di luar ya.
Abah udah ke sini.
Kalau tiap hari ke sini.
Lama-lama bisa jatuh cinta sama.
Abah teh nggak mau, Neng. Punya.
Abah. Abah teh seneng lihat anak Abah teh senyum.
Neng, hidup Neng teh masih panjang.
Buat apa tuh mikirin orang yang gak mikirin Neng?
Sopi tahu, Bah.
Sopi lagi berusaha ngelupain Alkemet.
Sopi tahu ini salah Sopi, Bah.
Harusnya Sopi gak ngejar-ngejar Aa Kemet.
Sopi kelewat cinta. Aa Kemetnya enggak.
Sopi pasti bisa ngelupain Aa Kemet, Bah.
Abah percaya, Neng.
Kalau misi ini berhasil, saya mau beli motor bebek.
Insya Allah pasti berhasil atuh.
Kita akan kasih si Eros.
Kita akan kasih si Roy.
Oh, ya sudah lanjut.
Kita akan kasih Ros pengalaman buruk dan paling menakutkan dalam hidupnya.
Dia bahkan akan sampai.
Buang air kecil di celana ketika mendengar nama Kemet.
Saya sedang membayangkan perempuan pipis di celana, Ri.
Kamu yakin bos aja tahu tempatnya?
Yakin atuh si bos mah pasti tahu. Ayo ah.
Nah, Ajat, Erosnya udah siap.
Tapi bapaknya lagi ke Subang.
Gak apa-apa tuh, Bu.
Ada apa sih Mama repot-repot datang ke sini?
Mau nentuin tanggal.
Pernikahan.
Emak mau.

sokak tuh gak apa apa
Ya sudah, Mak.
Eros berangkat dulu ya.
Ros, nanti kalau sampai pasar Cihideng, lihat-lihat ya.
Siapa tahu ada selop yang cocok buat emak.
Tenang aja tuh, Bu.
Di Pasar Cideng itu kan banyak pilihannya.
Kalau Ajat nemuin yang cocok, yang bagus.
Terima kasih, Nak Ajat.
Sudah, Mak. Assalamualaikum.
Maafin Eros, Pak. Mak.
Pulang dari Cihideng, nanti kamu pasti akan ngelupain si Kemet.
Ke mana ya si Kemet?
Apa dia ketemuan lagi sama Eros?
Jalannya mundur, Bang.
Lagi pengen.
Oh, lagi pengen.
Iis nggak pernah.
Ogut harus samperin.
Ogut harus bilang suka.
Mumpung lagi gak ada orang.
Pasar Cihideung teh rame.
Begitu A'ajat lengah.
Saya akan jadi pahlawan.
Dan Neng Eros akan ngelupain si Kemet.
Di pasar Cihideng teh.
Banyak tip yang bagus-bagus.
Aa beliin yang tempat kasetnya ada dua, Neng.
Gak usah, A.
Ke mana ya dia?
Ke rumah Eros.
Oh, kita harus cegat.
Saya harus tahu kenapa Eros nolak surat saya.
Apa karena akan dilamar sama
apa katir dengan n envry